Jelang perayaan kemenangan Persija Jakarta menjuarai Liga 1 Indonesia 2018.
Yang akan berlangsung hari ini, Sabtu 15 Desember.
Manajemen Persija Jakarta telah menyiapkan bus yang akan digunakan.
Untuk mengarak Piala Liga 1 Indonesia.
Bus ini sebelumnya pernah digunakan oleh para atlet Indonesia.
Untuk merayakan pesta Asian Games 2018 lalu.
Bis tingkat dilengkapi kamera CCTV yang terpasang di beberapa sudut ini.
Nantinya digunakan tim sepak bola Persija Jakarta.
Saat melakukan pawai perayaan kemenangan pada Sabtu akhir pekan ini.
Bagian atap bis yang sengaja didesain terbuka.
Nantinya menjadi tempat para pemain sepak bola melakukan arak-arakan piala kemenangan.
Bis dengan kapasitas 15 orang ini akan melakukan pawai.
Mengelilingi Stadion Gelora Bung Karno menuju kantor Balai Kota.
Dengan melintasi jalan protokol.
Konvoi perayaan kemenangan ini tidak hanya diikuti pemain di Liga 1 Indonesia.
Tim U19 dan U16 Persija juga akan turut dalam konvoi perayaan kemenangan Persija.
Di Liga Indonesia.
Tapi mobil ini adalah untuk arak-arakan.
Jadi central attention-nya, pusat perhatiannya justru di bagian depan atap terbukanya itu.
Di situ bisa ada 10 sampai 15 orang yang membawa trofi.
Biasanya yang merayakan kemenangan kan kesebelasan ya.
Biasanya jumlahnya sekitar 15-an orang anggota tim membawa piala di atas sana.
Untuk rutenya, terakhir kami rapat tadi pagi jam 9 di kantor Dishub.
Kita akan mulai di Patung Panahan GBK.
Yang Asia Afrika itu di situ akan dimulai.
Titik awal dari pawai itu.
Kemudian akan belok ke kiri ke pintu 1 yang arah FX Sudirman Hotel Atlet Century.
Kemudian ke kiri ke Jalan Jenderal Sudirman.
Jadi nanti dari situ terus akan berlanjut sampai ke Patung Kuda.
Dari patung kuda.
Baru ke balai kota.
Sebelumnya Persija Jakarta berhasil mengalahkan Mitra Kukar dengan skor 2-1.
Dalam pertandingan final Liga 1 Indonesia di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Kemenangan ini akhirnya kembali diraih Persija setelah sekian lama gagal menjadi juara liga.
Stefan Swange, Jakarta.
Untuk mengetahui informasi jelang konvoi arak-arakan Piala Liga 1 Indonesia.
Milik Persija Jakarta.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di Kompleks Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dika, selamat pagi.
Seperti apa suasana di titik kumpul konvoi di Patung Arjuna Stadion GBK saat ini jelang arak-arakan?
Begitu tim Persija Jakarta membawa trofi Liga 1.
Ya, selamat pagi Fani dan Rian.
Pagi ini baru sekitar pukul 7 pagi.
Yang sejatinya konvoi baru akan dimulai pada.

Tetapi suasana di pintu 1 Gelora Bung Karno yang menjadi titik kumpul dari pawai kemenangan Persija Jakarta.
Atau Macan Kemayoran ini sudah mulai ramai dan bus yang mengangkut skuad juara Persija Jakarta.
Yaitu bus tingkat terbuka dari Transjakarta juga sudah tiba di pintu 1 Senayan ini.
Dan bus itulah nanti yang akan mengangkut Marco Simic dan kawan-kawan.
Konvoi mulai dari Stadion Utama Gelora Bung Karno lalu masuk ke Jalan Asia Afrika.
Dan nanti masuk ke kawasan Jalan Sudirman, melintasi Bundaran Semanggi.
Lalu melintasi Bundaran Hotel Indonesia dan nanti konvoi akan berakhir di kawasan Balai Kota.
Atau akan diterima oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Saat ini ratusan personil pihak kepolisian dan juga dari Dinas Perhubungan.
Sudah melakukan persiapan di pintu 1 Senayan ini dan rencananya tentu seperti kita tahu bahwa.
Persija Jakarta ini selalu menyedot banyak sekali masa Jakmania. Kalau di pertandingan terakhir saja.
Ada 67.000 penonton yang hadir ke GBK. Dan bukan tidak mungkin pada konvoi kemenangan hari ini.
Yang mana ini adalah penantian setelah 17 tahun, bukan tidak mungkin puluhan ribu Jakmania juga akan memadati kawasan.
Jakarta di kawasan pusat ini, mulai dari kawasan Gelora Bung Karno, Sudirman sampai ke Balai Kota.
Dan untuk itu, pengalihan arus lalu lintas juga sudah disiapkan oleh pihak dari Dinas Perhubungan.
Dan juga dari kepolisian Polda Metro Jaya.
Rencananya kendaraan dari arah Semanggi yang akan menuju Gerbang Pemuda dialihkan ke Palmerah.
Dan juga sejumlah titik-titik lain juga nanti akan dilakukan penutupan arus lalu lintas.
Secara situasional sesuai dengan kondisi kepadatan arus lalu lintas.
Dan rencananya Rian, juga Fani, konvoi ini baru akan dimulai nanti pada pukul 9 pagi.
Dan akan sekali lagi melintasi kawasan Sudirman, Tamrin, dan akan berakhir di Balai Kota.
Dan diterima oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Fani.
Wow, jam 9 tapi persiapan sudah dimulai dari sekarang kan.
Dika, sebenarnya siapa saja yang akan ikut dalam konvoi
Ini dan bagaimana konsepnya?
Rian, saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tetapi dalam konvoi kali ini ribuan personil kepolisian juga disiapkan.
Untuk mengamankan jalannya pawai kemenangan dari Persija Jakarta.
Yang rencananya akan menggunakan bus terbuka milik Transjakarta.
Sejumlah titik-titik protokol di ibu kota ini.
Dan nanti akan diterima oleh Anies Baswedan.
Dan nanti juga tokoh-tokoh yang akan hadir di konvoi ini.
Di antaranya adalah tentu Gubernur DKI Jakarta yang nanti akan menerima di balai kota atau di kantornya.
Dan nanti para pemain dari Persija Jakarta termasuk pelatih Stefano Cugurra.
Juga akan ikut dalam konvoi ini dan tak hanya skuad senior saja.
Yang akan.
Melakukan iring-iringan dengan menggunakan bus Transjakarta terbuka ini.
Tetapi juga ada skuad dari Persija U19 yang juga menjadi runner up dari Liga 1 U19.
Kita belum bisa memastikan siapa saja tokoh-tokoh yang akan ikut serta dalam bus nanti.
Tetapi dipastikan skuad inti dan juga dari pihak manajemen.
Presiden Direktur dari Persija Jakarta juga pasti akan berada di bus.

Dan menarik untuk diketahui seperti apa nanti jalannya konvoy.
Karena ini adalah penantian panjang dari Jackmania setelah 17 tahun.
Persija Jakarta menjuarai Liga Indonesia musim 2018 setelah meraih 62 poin.
Dan menentukan atau memastikan kemenangannya atau memastikan gelar juara.
Setelah mengalahkan Mitra Kukar dengan skor 2-1 pada pekan lalu lewat.
Sebelumnya Persija menjadi juara pada tahun 2009.
Saat skuad Macan Kemayoran dilatih oleh Sofian Hadi.
Rian dan Fani, kembali ke Anda.
Iya, tentunya hari ini menjadi hari yang besar begitu ya.
Bagi tim Persija Jakarta dan juga pendukungnya.
Nanti kita akan nantikan seperti apa jalannya konvoi kemenangan.
Terima kasih Rizky Renardi atas laporan Anda.
Oh iya. Tadi skenario sudah ada di Hood Transmedia Oh gitu ya.
Jadi karena semangat.
jadi karena semangat
semangat gitu rian
Banyak sekali informasi yang membahagiakan begitu.